Berbicara mengenai ekosistem laut, ada beberapa jenis yang harus diketahui.
Salah satunya adalah ekosistem laut dalam.
Sementara tumbuhan di darat memerlukan cahaya matahari untuk berfotosintesa.
Lantas bagaimana dengan tumbuhan di laut dalam yang sangat minim cahaya matahari atau bahkan tidak ada sama sekali?
Inilah hutan bawah laut.
Para ilmuwan menyebutnya Forest of the Weird atau hutan aneh.
Bahkan menurut mereka ini seperti pemandangan dari planet lain.
Ilmuwan melakukan eksplorasi jauh di bawah laut, yakni di kedalaman sekitar 2.600 meter di sekitar Monumen Nasional Samudra Pasifik di Hawaii.
Ada komunitas tumbuhan spons kaca eksklusif beragam bentuk dan keragaman hayati lain yang sangat menakjubkan.
Dilihat lebih dekat, tanaman ini menghadap ke arah yang sama.
Mengikuti arus air dan tumbuh di atas tanah miring, tepatnya di sekitar lereng Gunung Laut.
Tanaman itu seumur hidup tumbuh di satu tempat dan dapat bertahan hingga 10.000 tahun.
Sementara ekosistem laut dangkal didominasi terumbu karang.
Kini kita mengetahui ternyata lereng gunung di laut dalam menjadi pusat tumbuhnya keragaman hayati.